Setelah absen tayang di televisi sejak September 19.
Film penumpasan pengkhianatan Gerakan 30 September Partai Komunis Indonesia.
Atau yang dikenal dengan G30S PKI dipersilakan untuk kembali ditayangkan.
Hal ini dinyatakan oleh Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo beberapa waktu lalu.
Durasi 4 jam yang disutradarai Arifin C. Noer pada tahun 1984 ini mengisahkan tentang pengkhianatan Partai Komunis Indonesia yang disertai fakta tentang pembunuhan 7 jenderal. Pada masa Orde Baru, film dokudrama dengan budget 800 juta rupiah yang didanai oleh perusahaan film negara itu selalu ditayangkan secara rutin di
Televisi nasional setiap 30 September sejak tahun 1985 hingga 19.
Baru pada era reformasi, penayangan film itu resmi dihentikan.
Menurut sejarawan LIPI Asvi Warman Adam,
Penghentian tayangan film pengkhianatan G30 SPKI.
Selain karena mengandung konten kekerasan, juga adanya desakan dari masyarakat.
Asfi juga menilai film ini tak layak dikonsumsi karena terdapat sejumlah kekeliruan sejarah.
Melihat itu ada fakta fakta yang keliru gitu, nah, yang salah gitu.
Tapi kan intinya ya menurut hemat saya yang sangat berat itu adalah.
Mengkultuskan atau menganggap Soeharto sebagai pahlawan.
Tapi di sisi yang lain menganggap Soekarno sebagai pengkhianat itu jelas.
Suatu pesan dari film yang selayaknya itu tidak ditonton.
Apa namanya itu dilihat oleh masyarakat.
Karena pertentangan antara Soekarno dan Soeharto itu memang terjadi pada awal Orde Baru.
Atau sebelum Orde Baru.
Nah, tapi seharusnya tidak digambarkan demikian gitu.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyatakan.
Film pengkhianatan G30S/PKI tidak masalah untuk kembali ditayangkan karena.
Merupakan salah satu bagian dari sejarah kudeta militer di Indonesia.
Mahardika Utama, Jakarta.
Tanggapan yang tidak jauh berbeda juga dinyatakan oleh Presiden Joko Widodo.
Menurutnya, masyarakat harus mengetahui pentingnya sejarah.
Termasuk dengan menonton film penumpasan pengkhianatan G30S PKI.
Meski demikian, saat melakukan kunjungan kerja di Magelang pada Senin kemarin,
Presiden Jokowi menyatakan bahwa akan lebih baik.
Kalau ada versi paling baru sehingga bisa dipahami oleh generasi milenial.
Jokowi pun menilai perlu adanya film baru bertema PKI.
Agar generasi milenial mengetahui mengenai PKI dan bahaya komunisme.
Sementara itu, saat berziarah ke makam Soekarno di Blitar, Jawa Timur,
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Memerintahkan seluruh jajaran TNI untuk kembali memutar film berjudul G30S PKI.
Ia mengklaim film kontroversial itu perlu ditonton untuk mengingatkan sejarah.
Ya, nonton film apalagi mengenai sejarah itu penting.
Tetapi untuk anak-anak milenial yang sekarang tentu saja mestinya dibuatkan lagi film yang memang bisa masuk ke mereka.
Biar ngerti mereka bahaya komunisme, biar mereka tahu juga mengenai PKI gitu ya.
Ya, akan lebih baik kalau ada versi yang paling baru.
Agar lebih kekinian bisa masuk ke generasi-generasi milenial.
Kemudian yang berhak melarang saya hanya pemerintah.
Dan adanya larangan dari beberapa ormas itu seperti Dari.
Ya, Menteri Dalam Negeri sudah mengatakan silakan.
Ya kalau kita selama ini meluruskan sejarah, menceritakan sejarah tidak boleh.
Mau jadi apa bangsa ini?
Ya, di makam ini Bung Karno mengatakan jangan lupa jas merah.
Jangan lupa jasa-jasa.